Selain ibu kota Jakarta dan kota Palembang, Bandung juga akan membangun light rail transit atau LRT.
LRT tersebut nantinya akan membentang dari Tegaluar hingga stasiun Kebon Kawung di pusat kota Bandung.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat telah merilis rute LRT Bandung Raya.
LRT Bandung Raya nantinya akan menghubungkan stasiun kereta cepat di Tegalluar menuju kota Bandung.
Sejauh ini pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung baru mencapai 23%.
Rute LRT akan melewati Halim Karawang, Walini, dan Tegal Luar.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga mengatakan bahwa proyek LRT Bandung telah mendapat persetujuan Menteri BUMN Rini Sumarno.
Selain itu, Pemprov Jabar juga menyebut pembangunan proyek LRT Bekasi Jakarta dan Bogor Jakarta akan rampung di akhir 2020 atau awal 2021.